Ternyata menyimpan potensi untuk menghasilkan cuan.
Sebagai korban perdagangan, korban kekerasan.
Setelah itu, waktunya Salma dibersihkan.
Alhasil, mereka berebut ketupat meski saling dorong.